Kasus pembunuhan Brigadir Yosua terus bergulir dan kini sudah sampai di DPR.
Komisi 3 memberikan sejumlah pandangan dan juga catatan atas kasus yang melibatkan mantan Kadif Propam Ferdy Sambo.
Termasuk muncul usulan Kapolri dinonaktifkan.
Sejauh mana bola panas ini akan bergelinding dan berdampak pada posisi Kapolri?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Gus Jazilul Fawait,
Dari Komisi 3 DPR, fraksi PKB, dan juga Mas Khairul Fahmi.
Selamat malam Gus Jazil, Mas Hairul Fahmi, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik Mas Rana, apa kabar Mas Khairul? Ya.
Terima kasih sudah bergabung. Saya langsung ke Gus Jazilul terlebih dahulu dari Komisi 3 DPR.
Yang kemarin sudah memanggil Menko Polhukam, LPSK, Komnas HAM.
Jadi dari rentetan atau dari rangkaian pemanggilan itu, Gus,
Apa yang kemudian disimpulkan oleh Anda atau mungkin oleh Komisi tiga?
Dari kasus misteri kematian Brigadir Yosua ini?
Bahwa masing-masing institusi ikut bertanggung jawab untuk membuka tabir.
Dan mengusut peristiwa atau kasus terbunuhnya Brigadir J.
Dan pandangan saya pribadi ini.
Meskipun memang pada awalnya.
Kelihatannya memang ada pihak-pihak yang sengaja untuk menutup-nutup kasus ini.
Yang justru saat ini diperiksa etik maupun sudah jelas tersangkanya.
Jadi Komisi 3 memberikan dukungan kepada Kompolnas, LPSK, Komnas HAM.
Yang hadir kemarin dan besok akan dengan Kapolri.
Brigadir Joshua ini harus dituntaskan.
Dan marwah institusi kepolisian harus dijaga.
Termasuk juga institusi institusi lain yang di situ terlibat untuk menguatkan.
Memberikan pesan kepada publik bahwa hukum di Indonesia tegak.
Bahwa pelaksanaan hukum, penegakan disiplin hukum berjalan.
Nah, Komisi 3 memandang.
Apa yang dilakukan oleh Kompolnas, Pak Mahfud, LPSK, Komnas HAM.
Dari keterangan-keterangan yang disampaikan sudah jelas titik terangnya.
Apalagi kepolisian atau tim sus sudah menetapkan 5 tersangka.
Komnas HAM menyampaikan CCTV.

LPSK siap untuk siapa pun nanti dari saksi dan korban yang meminta perlindungan.
Kompolnas demikian juga memacu agar kepolisian.

Nah, menyangkut pendapat pribadi mengusulkan Kapolri nonaktif.
Menurut kami, fraksi PKS.
kami mendukung full mendukung penuh
kami mendukung full mendukung penuh
Kami mendukung.

Bahkan bisa.
Saat inilah.
Kepolisian, Kapolri membutuhkan dukungan semua pihak agar kasus ini selesai.
Dan marwah kepolisian kembali terjaga.
Apa hubungannya meminta Kapolri untuk nonaktif?
Sebab Kapolri itu, kepolisian itu berbuat bertindak dengan sesuai dengan undang-undang kepolisian.
Dan tidak ada dalam undang-undang kepolisian itu yang.
Meminta Kapolri untuk dinonaktifkan atau yang lain.
Bahkan Kapolri sudah on the track.
Melaksanakan undang-undang kepolisian.
Utamanya dalam hal penegakan hukum.
Jadi Anda dan fraksi PKB melihat itu sudah on the track dan tidak benar.
Jika Kapolri perlu dinonaktifkan.
Kita coba dengarkan lagi pernyataan Bung Benny Kaharman ya, Gus Jazil.
Dan juga Pak Khairul Fahmi kemarin dalam rapat dengan Menko Polhukam. Sebab kita ini hanya baca melalui medsos, Pak Mahfud, dan keterangan resmi dari Mabes. Kita tanggapi ya ternyata salah. Jadi publik dibohongi oleh polisi.
Objektif dan transparan. Itu Pak Ketua. Terima kasih. Baik, Gus Jazil.
Tapi yang juga kemarin menjadi catatan dari sebagian anggota Dewan Komisi 3.
Ini kan juga soal munculnya apa istilahnya ya?
Geng Sambo atau Kerajaan Sambo begitu, yang itu melibatkan jenderal-jenderal.
Yang ini ada di institusi Polri sendiri begitu, sehingga muncul kemudian mungkin.
Usulan dari Bung Benny Kaharman.
Menurut Anda dengan adanya temuan atau indikasi geng Sambo.
Dan segala macam spekulasi sekarang yang berkembang ini.

Tidak perlu sampai kemudian sampai tataran menonaktifkan Kapolri.
Tidak perlu, karena justru Kapolri saat ini mengambil momentum.
Untuk melakukan pembersihan.
Memang seperti disampaikan pada awalnya kasus ini.
Seakan-akan ada yang menutup-nutupi dari pihak kepolisian.
Tetapi akhirnya ada kurang lebih 83 personel kepolisian yang diperiksa etik.
Ada yang menjadi tersangka, ada yang masuk tempat khusus.
Artinya Kapolri mengambil langkah yang tepat.
Menindak anggota-anggotanya yang disinyalir.
Yang disinyalir dituduh tadi membuat obstruction of justice.
Atau berita bohong.
Atau memalsukan bukti bukti.
Atau merusak bukti bukti yang ada.
nah ini kapolri sudah bertindak
Kapolri sudah bertindak tegas.
Justru Kapolri harus kita dukung.
Dan tidak ada yang menyampaikan apa keterlibatan Kapolri.
Dalam kasus penembakan Brigadir J.
Justru sekarang Kapolri memberikan sinyal yang tegas kepada anggota-anggotanya.
Bukan hanya soal Brigadir J.
Tetapi semua anggota kepolisian harus disiplin.
Buka semua bisnis-bisnis yang di situ ada disinyalir ada backing kepolisian.
Judi online atau apa pun.
Saya pikir itu adalah langkah yang tepat dari Kapolri yang patut kita dukung.
Karena hari ini memang kita masih dalam situasi pemulihan ekonomi nasional.
Yang membutuhkan stabilitas.
Yang membutuhkan kepercayaan publik kepada kepolisian.
Jangan kemudian.
Mendorong opini kepolisian seakan-akan tidak becus.
Padahal ini sudah dibuka.
Padahal langkah-langkah Kapolri tegas dan jelas.
Jadi biarlah proses Ferdy Sambo itu dibuka seterang-terangnya.
Dan saya yakin Pak Kapolri akan membuka itu seterang-terangnya.
Tidak akan ada yang ditutup-tutupi.
Termasuk juga
Ini berapa orang yang sudah dipecat oleh Pak Kapolri?
Yang sudah dimutasi.
Ini artinya ada langkah-langkah.
Kecuali Pak Kapolri mendiamkan.
Pak Kapolri justru membuat langkah langkah yang menurut saya sangat bagus.
Bagus untuk perbaikan kepolisian ke depan.
Lewat kasus yang lewat kasus seperti ini.
Oke, baik baik.
Saya ke Pak Khairul Fahmi.
Anda sepakat dengan Gus Jazil tadi.
Pak Hairul Fahmi ini sudah tepat.
Meskipun juga ada yang melihat bahwa ini lambat.
Atau juga mungkin masih on the track seperti yang disampaikan.
Tapi ketika ini kasusnya tidak lagi semata mata kematian Brigadir Yosua.
Tapi sudah merembet ke mana mana.
Ini juga kemudian melibatkan sejumlah perwira.
Bagaimana agar ini bisa benar benar tuntas penyelesaiannya?
Pak Hairul Fahmi.
Pertama ya, kasus kematian Brigadir ini memang harus diakui.
Sudah bergulir bagaikan bola salju yang terus membesar.
Dengan daya rusak yang biasa.
Potensi kerusakan imbasan dari kasus ini saya kira sangat besar.
Ya. Apalagi jika tidak dikendalikan.
Nah, saya kira upaya pengendalian dampak ya ini penting ya.
Baik bagi kelembagaan Polri maupun bagi kepentingan yang lebih luas.
Kepentingan negara, kepentingan publik ya.
Ini penting pengendalian dampak ini.
Sehingga dalam konteks ini saya bisa memahami dan.
Apa namanya, dengan apa yang disampaikan oleh Gus Jazil tadi bahwa.
Kita perlu memberikan kesempatan gitu ya bagi Kapolri.
Untuk menjadikan kasus ini sebagai momentum.
Titik awal dari perubahan-perubahan yang dibutuhkan.
Untuk menghasilkan Polri yang lebih apa namanya.
Lebih baik, lebih berintegritas, lebih profesional gitu ya.
Ini yang kita lihat.
Kapolri juga perlu diberi kesempatan gitu ya.
Dan apa namanya, tentu saja tidak cukup hanya dengan, apa namanya, saya kira dengan
Tapi ini perlu juga goodwill dan political will.
Dari pemerintah presiden.
Perintah yang jelas.
Memberikan arahan arahan atau agenda agenda apa saja.
Perlu dilakukan Kapolri secara jelas.
Baik agenda taktis maupun agenda strategis.
Yang perlu dilakukan Kapolri.
Juga dengan tenggat waktu yang jelas.
Jadi kalau kita misalnya mau bilang.
Kapolri perlu dinonaktifkan atau perlu dicopot, diganti begitu ya. Ini.
Ini ada ukurannya.
Apa namanya, presiden juga perlu menunjukkan political will.
Dengan memberikan perintah, arahan, dan menetapkan agenda-agenda yang jelas.
Bagi upaya apa namanya langkah langkah yang harus dilakukan Kapolri.
Saya kira apa yang dilakukan Kapolri hari ini.
Ini sudah cukup baik dan on the track.
Begitu ya. Paling tidak dua hal yang dilakukan.
Masalah mengungkap masalah kematian Brigadir J ini kita.
Yang meliputi dalang, pelaku utama, pelaku turut serta.
Begitu kemudian pengungkapan adanya perbuatan melawan hukum.
Dalam penanganan kematian Brigadir J.
Yang bisa saja nanti meliputi pemberi perintah.
Siapa pelaksana, penyedia dukungannya, gitu ya.
Nah, dari pengungkapan kedua hal ini.
Kemudian akan diperoleh.
Siapa saja pelaku dengan ancaman pidana.
Kemudian siapa saja pihak yang diduga.
Melakukan pelanggaran disiplin.
Atau pelanggaran etika profesi.
Sehingga bisa dilakukan pemetaan yang jelas.
Untuk bisa dilakukan langkah-langkah pengendalian dampak.
Atau pengendalian hal yang bisa berakibat.
Hal-hal yang terjadi akibat kerusakan imbasan.
Dari kasus kematian Brigadir J ini. Nah, oke.
Baik, Pak Hairul Fahmi.
Ukurannya apa menurut Anda?
Kalau kemudian mengusulkan.
Dan kalaupun Anda melihat ini masih baik.
Ini sejauh ini on the tracknya menurut Anda.
Itu apakah memang perlu diapresiasi atau seperti apa?
Ya, saya kira kalau diapresiasi juga.
Ini juga lebay juga ya.
Saya kira ini kita beri kesempatan saja lah Polri.
Untuk bekerja begitu ya.
Kapolri sudah menegaskan untuk melakukan pengungkapan.
Ada dua hal yang bisa dilakukan di.
Yang bisa menjadi.
Kalau di awal ya bagaimana.
Pengungkapan kasus kematiannya itu sendiri.
Dari sini kan kemudian.
Dampak imbasannya ini.
Seberapa besar gitu sehingga.
Apa saja yang harus dilakukan?
Polri ini bisa kelihatan gitu.
Kita hanya beranggapan.
Yang disampaikan Pak.
Saya kira itu juga nggak pas.
Walaupun ada keraguan ya.
Mampukah Kapolri?
Ya tapi kita tetap harus beri kesempatan.
Akan lebih sulit lagi kita.
Misalnya Kapolri ganti.
kak polri ganti ini gak diatur
Juga nggak sederhana masalahnya.
Menko Polhukam yang diminta untuk.
Ini juga nggak sederhana.
Kapolri bekerja.
Kata kuncinya tadi di
Dari disampaikan oleh Pak Hairul Fahmi.
Di satu sisi juga ada keraguan.
Sejauh mana kesempatan itu kemudian diberikan?
Diberikan sebagai upaya pembuktian.
Momen yang bisa digunakan oleh Kapolri.
Justru langkah-langkah yang diambil oleh Kapolri itu menunjukkan.
Kapolri serius.
Untuk menangani kasus ini.
Orang tersangka, 83.

Dan 15 yang ditempatkan di tempat khusus.
Kapolri mendapatkan dukungan dan mempercepat.
Ini atensi presiden juga.
Dalam undang undang kepolisian.
Kapolri bertanggung jawab kepada presiden.
Presiden sudah memerintahkan.
Oleh sebab itu.
Jangan sampai kasus ini kemudian membuat.
Institusi kepolisian lebih terpuruk.
Karena opini-opini yang seakan-akan Pak Kapolri atau kepolisian tidak mampu menyelesaikan kasus ini.
Justru saat ini harus dibuktikan oleh Kapolri operasi kalau ada kerajaan di dalam kerajaan.
Tata kembali reorganisasi Kadif Propam, misalkan, perkuat Kompolnas.
Saya pikir ini menjadi momentum baik buat kita semua, buat bangsa ini, bahwa institusi yang bertanggung jawab pada sisi keamanan dan ketertiban masyarakat harus bersih.
Nah, ini kan mengagetkan kita semua sebenarnya peristiwa ini. Mengagetkan kita semua.
Ini yang melakukan adalah polisinya polisi.
Dan ada pengamat menyampaikan, dan baru kali ini dalam sejarah Indonesia.
Seorang atasan polisi menembak anak buahnya.
Nah, ini yang nanti akan diungkap di dalam penyidikan mau nanti dalam pengusutan, dalam dakwaan dan tuntutan.
Apa sesungguhnya motif yang terjadi? Itu satu.
Namun Kapolri di samping itu juga melakukan penataan ini.
Melakukan pemecatan, melakukan mutasi, melakukan pemenahan.
Dan justru yang paling penting menurut saya.
Perbaiki institusi misalkan Kadif Propam.
Mana tupoksi yang harus dikurangi, mana yang harus ditambah.
Kompolnas juga menyampaikan kepada saya, Kompolnas tidak bisa memanggil anggota kepolisian.
Mungkin di kewenangannya bisa ditambah jika.
Yang melakukan tindak kejahatan itu kepolisian.
Pihak kepolisian mungkin Kompolnas bisa.
Supaya tidak seperti yang diopinikan seakan-akan.
Kalau ini dilakukan oleh polisi juga.
Ada semacam psikostruktural.
Ada semacam keengganan secara struktur.
Ewo pekewo untuk menyidik temannya yang polisi, apalagi menyidik jenderalnya.
Justru di sinilah menurut saya Pak Kapolri, kita semua harus mencari terobosan.
Untuk penguatan kepolisian ke depan.
Supaya peristiwa ini tidak terjadi.
Dan terjadi juga reorganisasi dan bersih-bersih di tubuh kepolisian.
Sehingga mantaplah kepolisian di mata masyarakat memiliki kepercayaan yang tinggi.
Dan polisi kita polisi yang mampu mendorong pertumbuhan ekonomi.
Menjaga stabilitas ketertiban masyarakat.
Itu yang diharapkan masyarakat hari ini.
Jangan sampai kasus ini kemudian menjadi.
Pintu justru merusak citra kepolisian.
Opini yang tidak benar dengan hoax. Saya sempat termakan berita hoax.
Seakan-akan di rumah Pak Ferdy Sambo itu ada uang 900 miliar katanya.
Ini menurut saya berita-berita liar.
Skema judi online, itu semuanya berita-berita yang kemudian membuat Pak Kapolri atau pihak kepolisian menjadi terpojok.
Nah, menurut saya justru apa yang disampaikan oleh Pak Kapolri.
Lakukan saja tindakan kepada aparatnya yang tidak disiplin.
Berikan penghargaan kepada polisi yang mampu membongkar kasus-kasus yang di mana pihak kepolisian terlibat.
Nah, saya pikir itu yang semestinya hari ini diambil momentumnya oleh kepolisian dan kita semua.
Peristiwa kejadian penembakan Brigadir J itu menurut saya blessing untuk mengingatkan kita semua, termasuk kepolisian.
Agar mencari dan menata institusi ini sebaik-baiknya karena ini menyangkut ketertiban dan keamanan masyarakat.
Oke, baik. Pak Hairul Fahmi, besok kabarnya Komisi 3 ini akan memanggil Kapolri dalam fungsi melakukan pengawasan.
Menurut Anda besok apa yang perlu

Ditekankan, didorong, diawasi oleh Komisi 3.
Yang perlu juga dipertanyakan kepada Kapolri dalam kasus kematian Brigadir Yosua ini.
Tapi kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, besok akan ada pemanggilan Kapolri oleh Komisi 3. Ini.
Mungkin juga menjawab Gus Jazil ya kritik bahwa Komisi 3 diam saja dalam kasus kematian Brigadir Yosua ini.
Tapi nanti boleh direspon nanti. Saya ke Pak Hairul Fahmi dulu.
Apa yang perlu digali menurut Anda oleh Komisi 3 DPR ketika memanggil Kapolri besok?
Karena salah satu isunya kabarnya adalah ini juga soal kerajaan Sambo, konsorsium dan konsorsium 301.
Apakah itu memang urgent sekali untuk kemudian digali oleh DPR?
Ya, kalau soal.
Kalau dibilang DPR diam.

Sejak tanggal 8 Juli saya sudah bicara kepada media untuk segera mengungkap kasus ini.
Bahwa memang ada keterangan kepolisian ketika itu Polres Jakarta Selatan yang tidak sesuai dengan faktanya yang sekarang.
Itu memang terjadi, justru itulah yang kemudian dilakukan langkah-langkah oleh kepolisian.

Dari situlah kemudian Pak Kapolri mengungkap semuanya.
dari situlah kemudian pak kaporri mengungkap kasus ini
dari situlah kemudian pak kaporri mengungkap kasus ini

Dpr, jangankan.

Justru ketika itu DPR sedang reses, Komisi 3 sedang reses, sedang kerja.
Nah, saya ulangi bahwa Pak Kapolri besok akan diundang rapat kerja bersama DPR.
Saya yakin banyak hal yang akan disampaikan dan ditanyakan oleh anggota DPR.
Tentu tidak spesifikasi kasus, tetapi memang kasus ini adalah kasus yang aktual.
Jadi biasanya kalau rapat memang selalu mempertanyakan hal-hal yang aktual yang menjadi perhatian publik.
Nah, kasus Brigadir J ini bukan hanya aktual, tetapi menyentuh marwah kepolisian.
Oke. Habis itu diiringi dengan motif yang sampai hari ini belum jelas.
Apa itu motifnya? Yang kata Pak Mahfud tidak bagus untuk diungkap depan anak-anak.
Untuk orang dewasa.
Habis itu muncul lagi fitnah soal konsorsium.
Ya, habis itu muncul lagi soal 900 miliar di rumah Pak Sambo dalam box dan itu US dollar di box silver.
Ini semua berkembang, makanya gini, setiap terjadi bersih-bersih itu pasti ada penolakan.
Makanya langkah Kapolri untuk melakukan bersih-bersih.
Hemat saya agar terukur.
Dan juga betul-betul dihitung tidak terjadi keguncangan juga di dalam.
Karena akan banyak orang yang kehilangan jabatan.
Akan ada juga orang pihak luar yang selama ini diuntungkan dengan backing-backing kepolisian.
Kemudian merasa tidak nyaman. Jadi berat ini beban Kapolri, terus terang.
Sangat berat karena menghadapi internal juga menghadapi eksternal.
Karena ini banyak apakah bisnis-bisnis ilegal, istilahnya bandar-bandar, ini juga menumpangi kasus ini.
Oke, baik, baik, baik.
Nah ini menurut saya perlu apa yang disampaikan oleh Kapolri, ketegasan oleh yang sudah disampaikan oleh Kapolri, menurut saya itu langkah yang tepat.
Oke, baik Gus Jazil.
Saya ke Pak Hairul Fahmi.
Pak Heru, langsung saja, apa yang urgent yang menurut Anda perlu digali
Oleh Komisi 3 dalam rapat dengan Kapolri besok?
Memang banyak rumor terkait persekongkolan yang terstruktur masif dan masif di tubuh Polri ini ya.
Artinya karena ini memang puncak gunung es dari sekian banyak persoalan yang ada di organisasi Polri.
Tapi apa namanya, akan banyak pertanyaan, bahkan akan banyak persoalan yang akan terungkap dalam rapat di Komisi 3 besok.
Tapi saya kira setidaknya ada beberapa hal yang perlu di.
dipastikan dari Kapolri ya.
Pertama, apakah yang harus diperhatikan itu terkait sanksi.
Ada yang tidak apa namanya tidak apa namanya pasal pidana lah gitu ya.
Ini jangan sampai ada pembiaran atau upaya meniadakan sanksi disiplin dan etik yang relevan ya.
Misalnya bersifat administratif, seperti sanksi pembebasan dari jabatan, penurunan pangkat, maupun penundaan kenaikan pangkat dan gaji gitu ya.
Ada oknum-oknum atau para personil Polri yang katakanlah terlibat langsung maupun tidak langsung dalam penanganan kasus ini.
Dan kemudian penghalang halang penyidikan dan lain sebagainya.
Itu terkait dengan etik gitu ya.
Kemudian saya kira pastikan juga bagaimana langkah Polri untuk kemudian memperbaiki.
Mitranya ini, bagaimana langkah taktisnya, bagaimana langkah strategisnya.
Saya kira perlu ada tindakan kolektif dan institusional gitu ya untuk menyampaikan permintaan maaf gitu ya pada negara dan masyarakat ya terkait organisasi Polri.
Bagaimanapun gini, Polri ini adalah perangkat yang punya mandat konstitusional gitu ya untuk melakukan kekerasan yang proper atas nama negara dalam penegakan hukum, keamanan, ketertiban, dan perlindungan masyarakat.
Karena itu ya saya kira penting dipastikan ini ya.
Dia reputasinya baik. Nah, supaya reputasinya segera bisa diperbaiki ini, saya kira perlu ada upaya yang baik juga dari Polri untuk membuat tindak secara kolektif dan institusional tadi untuk menyampaikan permintaan maaf.
Oke, baik. Pak Hairul Fahmi, soal kerajaan sama.
Saya kira pembenahan Polri juga harus disusun dalam agenda reformasi polisi.
Yang jelas yang meliputi pembenahan doktrin, strategi dan postur ya. Itu yang saya kira penting.
Oke, baik. Pak Hairul Fahmi, soal kerajaan Sambo ini menurut Anda seberapa penting itu harus dibahas, harus digali oleh DPR besok?
Ya, penggaliannya tentu saja saya kira kalau sekedar memenuhi apa namanya keingintahuan bolehlah.
Tapi jangan sampai itu kemudian juga mendahului proses penyidikan yang sedang berjalan begitu ya.
Karena bagaimanapun di
Sidang di DPR kan bukan pro justisia, jadi saya kira.
Untuk memuaskan keingintahuan Gus Jazil dan kawan-kawan saya kira oke lah begitu.
Ini masih belum jelas ya, apakah besok terbuka atau tertutup?
Anda mendukung yang mana besok ini? Apakah sebaiknya terbuka saja, publik boleh melihat, atau dilakukan secara tertutup?
Saya lebih baik ini dilakukan terbuka.
Karena DPR ini adalah wakil.
Dari publik, dari rakyat.
Nanti kalau ini dilakukan tertutup seakan-akan ada kong kali kong.
Yang selama ini dianggap DPR dapat amplop coklat dan lain-lain tuh.
Nah, oleh sebab itu besok rapat pasti terbuka.
Nah, termasuk juga untuk mengupas apa yang disebut dengan fitnah-fitnah itu, termasuk kerajaan Sambo.
Apa betul ada kerajaan Sambo?
Bukankah itu dalam
Tanda kutip itu juga yang dipelintir, dibuat opininya.
Makanya menurut saya justru memang banyak yang menyampaikan termasuk Pak Mahfud memang besarnya.
Wewenang yang dimiliki oleh Kadif Propam.
Sehingga dianggap ada polisi dalam polisi.
Karena Kadif Propam itu bisa menyidik bintang satu, bahkan bisa menyidik Kapolrinya.
Nah, sementara Kompolnas sebagai polisi yang mengawasi polisi, itu nggak punya kewenangan apa-apa.
Dalam konteks itu ya, penyidikan.
Nah, oleh sebab itu kita sudah termakan banyak isu, termasuk mengatakan bahwa ada polisi di dalam kepolisian.
Ada kerajaan Sambo.
Nah, ini nanti saya yakin Pak Kapolri akan menyampaikan itu.
Biasanya dalam kasus-kasus besar seperti ini, terkadang bumbunya lebih besar daripada faktanya.
Atau sebaliknya, karena menyangkut polisi banyak yang ditutup-tutupi.
Oleh sebab itu, menurut saya objektif saja. Jangan ada yang menutup-nutupi kasus ini.
Jangan ada juga yang menggiring-giring lari dari masalah yang sebenarnya.
Tetapi bahwa ini kejadian dilakukan oleh kepolisian.
Ini memang harus ada pembenahan.
Harus ada pembersihan.
Harus ada bersih-bersih di kepolisian. Gitu.
Kalau itu tidak dilakukan, maka citra polisi akan tambah hancur.
Dan ini sudah dilakukan oleh Kapolri.
Nah, maka besok Komisi 3 atau siapa pun boleh menitip pertanyaan kepada Komisi 3.
Kami tidak akan menutup tutupi kasus ini.
Oke, baik, baik.
Agar Pak Kapolri bisa menyampaikan secara terang kepada publik.
Asal seperti disampaikan tidak mempengaruhi proses penyidik.
Ini kan banyak sekali yang mempengaruhi, termasuk membuat motif-motif.
Yang kemudian liar.
Awalnya pelecehan seksual, habis itu katanya terlibat apa itu biseksual, habis itu.
Ya seakan-akan ini porno semua.
Ini menjadi pengepul uang haram.
Itu banyak banget.
Ini menambah beban kepada kepolisian dan juga kita.
Dan kadang-kadang berita fitnah itu lebih bisa diterima oleh masyarakat.
Daripada fakta aslinya begitu ya.
Daripada fakta aslinya.
Jadi dunia media sosial ini justru sempalan berita yang hoax.
Itu justru yang kadang lebih cepat diduplikasi.
Nah, tugasnya Komisi 3 besok untuk meluruskan ini.
Dibaca sendiri aja.
Baik, terakhir Pak Hairul Fahmi singkat.
Anda sepakat juga ya berarti besok sebaiknya terbuka saja karena ada juga argumentasi bahwa ini kan belum P21.
Jadi bisa juga kemungkinan ini dilakukan secara tertutup?
Ya, saya sepakat itu harus terbuka ya.
Karena ini untuk menunjukkan juga itikat baik Polri.
Kan itikat baik pemerintah dan DPR sebagai menjalankan fungsi pengawasannya dalam hal ini.
Sehingga kita bisa melihat proses berjalan dan tapi tentu saja dengan catatan tadi ya.
Ini tidak bukan dalam rangka mempengaruhi.
Proses dan arah penyidikan.
Sehingga kita, apa namanya, yang paling penting saya kira di DPR itu adalah bagaimana menunjukkan bahwa bersih-bersih itu bukan sekedar bersih-bersih temporer gitu ya.
Tapi ini bersih-bersih yang apa namanya sifatnya jangka panjang.
Ini merupakan sebuah agenda besar ya.
Reformasi kepolisian ini yang paling penting kita pastikan melalui DPR ini ya.
Tadi ya, karena apa namanya, saya kira juga ini harapan masyarakat gitu ya.
Lembaga Polri ini saat ini sudah penting untuk dipastikan agar otoritasnya bisa dikontrol, bisa diawasi sepenuhnya.
Termasuk melalui distribusi dan pembatasan kewenangan yang jelas dan tegas.
Supaya nggak ada lagi kerajaan-kerajaan.
Kalau soal citra ya.
Bagaimanapun Polri nih, kepolisian di mana pun di seluruh dunia.
Bekerja baik saja itu masih bisa dibenci.
Apalagi pekerja buruh.
Sehingga apa namanya ini kita bicara bagaimana membenahi ke depan saja.
Dimulai dengan apa namanya itikat baik.
Mempercayakan diri, berkomitmen apa namanya sama pada negara dan masyarakat.
Itu saya kira. Oke.
Kita tunggu besok rapat dengan Kapolri dengan Komisi 3.
Semoga ini bisa menjawab dan meluruskan berbagai isu dan juga persoalan.
Dan tentu ujungnya adalah tentu bersih-bersih dan juga reformasi dalam tubuh Polri.
Terima kasih banyak Gus Jazil.
kita tunggu besok
Hasilnya seperti apa.
Terima kasih banyak, selamat malam, sehat selalu.